Acara ini dipersembahkan oleh.
Hai Healthyzen, senang sekali berjumpa dengan Ibu dan Bapak.
Dan saya berharap kita semua dalam kondisi sehat-sehat hingga hari ini.
Selamat datang di segmen kita kali ini, Dear Doctor. Program ini spesial persembahan Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional KPCPEN, bekerja sama dengan Kominfo. Kali ini ada saya Dr. Fala Adinda yang lagi jaga untuk menjawab pertanyaan Healthyzen yang sudah dikirimkan lewat Instagram dan Twitter. Sudah ada beberapa pertanyaan terpilih.
Dari Anda semua seputar COVID-19 nih. Langsung aja yuk kita jawab pertanyaan yang pertama.
Pertanyaan pertama datang dari Mas Budi di Jakarta.
Dear Doctor, apa sih happy hypoxia? Apakah artinya kita perlu happy-happy?
Dear Mas Budi, happy hypoxia merupakan kondisi klinis.
Di mana pasien COVID-19 mengalami penurunan saturasi oksigen.
Tetapi pasien tersebut tidak mengalami gejala apa-apa.
Lalu, apakah kita harus happy-happy?
Tentu tidak, karena penurunan saturasi oksigen berdampak buruk bagi organ-organ di dalam tubuh.
Jadi, bila Anda mengalami COVID-19, selalu sedia oximeter di rumah.
Dan apabila terjadi penurunan saturasi oksigen,
Segera cari pelayanan kesehatan terdekat agar tidak terjadi kerusakan organ.
Dan berdampak kematian.
Pertanyaan selanjutnya dari Maayu_90.
Dear Doctor, bingung nih norakin reuni atau silaturahmi di masa sekarang.
Kitanya taat prokes, yang lain bebas-bebas aja nggak patuh.
Ini emang jadi masalah.
Kenapa? Karena bulan Ramadan tahun ini merupakan bulan Ramadan kedua di tengah pandemi.
Mungkin orang-orang sudah mulai jenuh atau mungkin sudah mulai mengabaikan adanya virus COVID-19 di sekitar kita.
Padahal yang perlu diketahui oleh Healthyzen semua bahwa pandemi ini masih ada.
Dan virus COVID-19 masih mengintai di sekitar kita.
Reuni dan silaturahmi bukan hanya tentang tatap muka dan berkumpul di semua tempat ataupun di semua orang.
Masih banyak media lain seperti WhatsApp.
Ataupun Instagram, Twitter, dan lain sebagainya.
Pergunakan teknologi untuk reuni dan silaturahmi sehingga semuanya bisa berjalan dengan baik tanpa perlu adanya tatap muka.
Tetap perhatikan protokol kesehatan bila bertemu dengan orang lain atau berada di tempat umum.
Pakailah masker, jagalah jaraknya, jagalah kebersihan.

pemerintah menambah dua lagi masalah
Pertanyaan selanjutnya dari dolanan_cuy. Dear Dokter, di sosmed banyak viral orang-orang pakai masker.
Ini menjadi pertanyaan yang sulit ya kadang-kadang, karena kalau misalnya kita lawan nanti jadi ribut.
Tapi kalau nggak kita lawan, kitanya makan hati sendiri.
Tapi untuk yang seperti ini, kita harus terus berdiri pada kebenaran.
Terus tegakkan protokol kesehatan, dipakai maskernya, dijaga jaraknya, dijaga kebersihannya.
Jadi teruslah pakai maskernya walaupun orang-orang lain udah mulai gerah ngelihat kita yang pakai masker.
Karena masker itu melindungi kita dan melindungi orang lain.
Masker merupakan cara kita agar kita tidak menulari COVID-19, tidak membuat sakit orang lain.
Dan masker adalah cara kita untuk melindungi diri sendiri agar kita tidak tertular COVID-19.
Masker di tengah pandemi ini sangat penting fungsinya.
Jadi, jangan dilepas bila dalam kondisi yang tidak aman.
Dalam kondisi di tempat umum.
Umum, banyak orang, apalagi ketika sedang berada di samping orang-orang yang tidak bermasker.
Aduh, saya sih nggak berani.
Jadi jangan coba-coba untuk lepas masker ya.
Di tempat umum, apalagi sampingnya orang-orang yang nggak mau pakai masker.
Nah, kalau yang ini datang dari Kamehameha.
Spesial nih, sampai kirim voice note ke Instagram saya.
Yuk kita dengerin.
Dear dokter, aku sudah beli tiket buat mudik, tapi ternyata mudik dilarang.
Orang tuaku udah kangen, anak-anaknya kumpul.
Aku mudik setelah larangannya selesai ya.
Larangan mudik dari pemerintah bukan tanpa sebab loh Healthyzen.
Banyak aspek yang dipertimbangkan.
Larangan mudik itu dibuat karena ternyata
Mudik itu bisa membuat pandemi semakin parah.
Yang lebih menyeramkan lagi, bisa jadi kita membawa penyakit ke keluarga kita di kampung.
Ataupun di masyarakat di kampung kita.
Jadi jangan sampai awalnya kita ingin melepas rindu kepada keluarga malah berujung petaka.
Jadi, pandemi ini masih berlangsung netizen.
Kalau misalnya kita ingin kembali kepada kehidupan yang normal.
Seperti 3 tahun lalu.
Kita harus taat kepada apa yang pemerintah sarankan.
Ditahan dulu mudiknya.
Kita pergunakan semua jalur teknologi yang ada agar kita bisa melepas rindu.
Hingga suatu hari kita bisa kembali berkumpul kepada keluarga.
Dengan normal. Kita bisa mencium kembali mereka seperti dulu lagi.
Ketika pandemi sudah bisa teratasi dengan baik.
Wah, nggak kerasa waktu kita udah habis, Healthyzen.
Semoga sudah cukup menjawab ya.
Saya tunggu pertanyaan, keluhan, atau mungkin kebingungan dari Healthyzen yang lainnya.
Dan sampai jumpa lagi di Dear Dokter selanjutnya.
Saya Dr. Fala Adinda pamit.
Acara ini dipersembahkan oleh.